Saudara, seorang penjual bakso bakar di Boyolali, Jawa Tengah berkesempatan berangkat ibadah haji tahun ini.
Keinginan berhaji itu sudah ada sejak masih duduk di bangku sekolah dasar.
Kemudian sejak menikah dan berjualan bakso bakar pada 2012 silam.
Ia selalu menabung dan menyisihkan uang hasil berjualannya.
Lukman Busroh yang berusia 35 tahun membongkar salah satu tabungan miliknya yang terbuat dari bambu.
Di rumahnya di Desa Dibal, Kecamatan Ngemplak, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah, belum lama ini.
Siapa sangka, penjual bakso bakar ini akhirnya berangkat beribadah haji tahun ini.
Ibadah haji menjadi cita-citanya atau keinginan kuat sejak ia masih duduk di bangku SD dan saat ia masih mengikuti TPA.
Ditemui di lokasi ia berjualan bakso bakar.
Lukman Busroh yang kesehariannya berjualan bakso bakar tak jauh dari Bandara Adi Sumarmo.
Boyolali, Jawa Tengah tersebut mengaku setiap hari berjualan mulai pagi hingga sore hari.
Selama berjualan, ia selalu melihat pesawat terbang melintas dan hal tersebut membuat keinginan kuat berhaji itu terus tumbuh.
Selain menyisihkan dan menabung uang hasil berjualan bakso bakar,
Sekitar 50.000 hingga 100.000 rupiah dari omset penjualannya sebesar 400 hingga 500.000 rupiah.
Lukman juga selalu menyisipkan doa naik haji setiap beribadah.
Akhirnya, dengan ketekunan dan keinginan kuatnya tersebut,
Tahun ini, ayah lima anak tersebut berangkat ibadah haji masuk dalam kloter 94 Kabupaten Boyolali.
Wajah sumringah penuh kebahagiaan tampak terpancar dari wajahnya karena setelah menunggu sejak 2012 silam.
Tidak lama lagi ia akhirnya berangkat berhaji.
Berbagai persiapan sudah dilakukan oleh Lukman mulai dari mengikuti manasik haji.
Berolahraga, dan menjaga pola makan agar saat beribadah haji nantinya bisa lancar.
Bisa beribadah haji nantinya.
Pokoknya setiap saya berdoa, saya panjatkan doa itu terus.
Setelah itu saya menikah.
Setelah menikah saya berjualan bakso bakar.
Karena saya mempunyai keinginan ingin ibadah haji.
Ya mungkin dengan lantaran saya habis berjualan bakso bakar.
Insya Allah saya bisa menunaikan ibadah haji.
Setelah itu saya menabung dan dari hasil bakso bakar itu
Saya gunakan untuk mendaftar porsi haji.
Lukman Busroh dijadwalkan berangkat ke Tanah Suci pada 5 Juni 2018.
Bersama jemaah haji lainnya dalam kloter 94 dari Kabupaten Boyolali.
Nikolus Irawan, Kompas TV, Boyolali, Jawa Tengah.
Tidak menyurutkan niat kakek asal Banyuwangi, Jawa Timur.
Menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah.
Nyaris menyentuh usia seabad.
Menjadi tamu di rumah Allah.
Selama 10 tahun lamanya.
Didampingi sang istri yang juga usianya 14 tahun lebih muda.
Jawa Timur, calon haji tertua berusia

Tiba di Asrama Haji Embarkasi Surabaya pada Rabu pagi.
Calon haji asal Ponorogo ini berangkat haji bersama anak, menantu, dan besan yang juga berusia lanjut.
Calon haji berusia lebih dari seabad ini.
Menjadi yang tertua dari jemaah calon haji tahun ini dari Indonesia.